Pandemi COVID-19 yang melanda Indonesia benar-benar memukul sektor perekonomian.
Terbatasnya pergerakan masyarakat langsung berdampak pada pedagang.
Pasar Tanah Abang salah satunya.
Belakangan, sebagian pedagang mulai meninggalkan kios karena satu alasan, pasar sepi pembeli.
Beberapa yang mencoba bertahan dengan berjualan di media sosial pun tidak berharap untung.
Yang penting stok dagangan habis terjual.
Selanjutnya, tidak tahu harus apa.
Dikutip dari detik.com, Kementerian Ketenagakerjaan mencatat ada 10 juta pengusaha mandiri menutup usahanya.
Sementara tidak ada wirausaha, berarti tidak ada pekerjaan.
Angka Badan Pusat Statistik pada Februari 2022.

Fenomena masalah sosial kini muncul.
Puluhan pengemis dadakan bermunculan di sepanjang Jalan Pluit, Karang Utara, Penjaringan, Jakarta Utara.
Saat dijumpai Minggu sore, mereka terlihat duduk di trotoar.
Di antara para pengemis ini ada yang membawa anak-anak bahkan balita, berharap belas kasih dari pengguna jalan yang melintas.
Menurut seorang pedagang makanan yang sehari-hari berjualan di sekitar lokasi,
Munculnya manusia gerobak, para pengemis berkarung di kawasan ini baru ia lihat sejak pandemi COVID-19.
Jumlahnya tidak sedikit, bahkan ada yang datang dari luar Jakarta.
Ada yang mobil berhenti, ada yang ngasih.
Ini sepanjang jalan ini ada.
Di jalan ini sampai Waduk, dari ujung sampai Waduk.
Oh, banyak itu.
Karena bawa anak kecil, kasihan tidur di sampingnya.
Ada anak kecil, ada anak gede. Oh.
Ini, salah seorang pengemis mengaku terpaksa merantau dari kota Serang, Banten ke Jakarta lantaran keluarganya sudah tidak ada yang bekerja.
Nasi, kadang beras.
Ibu sama siapa ke sini?
Ibu ke sini sama siapa?
Ibu ke sini sama siapa?
Pengemis dadakan dan manusia gerobak ini juga terlihat di trotoar Jalan Raya kawasan Waduk Pluit, Jakarta Utara yang harus mendapat perhatian pemerintah.
Tim Liputan CNN Indonesia.